Ah, Pak, Pak, Pak, Pak. Pak!
Keterlaluan banget sih.
Sial banget sih gue hari ini.
Pah, nyetirnya kok lelet banget sih.
Lihat dong nih, Pak, udah jam berapa?
Emang gak bisa ngebut dikit?
Ini kalau papa nyetirnya kayak begini.
Yang ada dandanan mama.
Udah siap, Chan?
Aduh, sejam deui keponakan kesayangan Ike.
Teh sudah teko, tiba sampai nya.
Buruan atuh ah.
Ini kan Jakarta, daerah macet.
Macet. Ya, cicing sia nya.
Ulah menghina nya.
Rumah urang teh di mana? Hah?
Di bumi yang anti macet, tahu nggak?
Deket tol ya, paling elit.
Cicing sia ulah menghina, udah hitam.
Hidung siga betet, pisang molen.
Mobil atuh ah.
Mobilnya masih di garasi, Mofro.
Alah, mah masih di garasi.
Tos jalan atuh ti tadi.
Belum ada yang jemput ke airport.
Masih di garasi.
Aya di hareup.
Aduh, kumaha itu Gusti.
Bilang atuh di tadi.
Attention for all.
To the airport.
Perhatian kepada seluruh penumpang bandara, diinformasikan jalan keluar dan masuk bandara.
Ditutup karena banjir. Terima kasih atas perhatiannya. Duh, kenapa sih sekarang sih banjirnya?
Ngerti, Madam Ses, ngerti banget. Tadi nih saya denger di radio, jalanan ke sono tuh banjir.
Segini banjirnya. Banjir kadit sekieu. Iya. Nah, masa saya mesti ngerobok sih? Begitu, Madam Ses.
Ngejelaskeunnya nya. Sok ngomong deui urang tempiling sia. Ah, telepon, aya telepon asup.
Jalanannya banjir. Iya.
Bilang kamu mau bayar 1 juta.
Tante, kayaknya taksi-taksi udah pada kabur duluan deh gara-gara banjir.
Ya udah deh, Opi cari jalan lain aja.
Yes, you upil cari jalan lain, yes.
Sabar, sabar. Nanti juga kebagian. Sabar, sabar.
Aduh, baunya nggak enak banget sih.
Gak ada yang pakai perfume apa biar nggak ganggu orang?
Parfum, parfum, makan 2 hari aja susah.
That's why kalian semua hidup dan mati miskin.
Karena nggak ada yang punya dream yang gede, mimpi yang gede.
Aduh, Pak, Pak, Pak, handphone saya jatuh, Pak, handphone saya jatuh.
Aduh, aduh gimana dong, Pak?
Ambil gimana, Mbak? Lagian kalau ketemu juga udah rusak, udah lupain aja.
Aduh, panas banget nih mataharinya.
Hitam lagi ya.
Hey you, ibu gendut, jangan lama-lama dong.
Nanti kulit aku kebakar, tau gak sih?
Eh, jaga ya mulut lo. Kita sama-sama kere.
Jangan sok gaya deh.
Kayaknya gue emang harus jalan kaki sampai lampu merah sana deh.
Nggak ada mobil lewat lagi.
Keterlaluan banget sih.
Sial banget sih gue hari ini.
Nyetirnya kok lelet banget sih.
Lihat dong nih, Pak, udah jam berapa?
Ah, emang nggak bisa ngebut dikit?
Ini kalau papa nyetirnya kayak begini.
Yang ada dandanan mama hancur nanti pas sampai di pesta.
Mama cerewet banget sih.
Papa bukannya nggak mau ngebut, Ma.
Coba lihat tuh di jalanan.
Banyak air tergenang.
Kalau kita kecipratan.
Capek mah habis nyuci mobil.
Kita jalan pelan-pelan aja.
Nanti juga lama-lama kita sampai ke pesta.
Ada orang mau bunuh diri tuh, Pak.
Lo kalau mau bunuh diri, lo tidur di rel kereta api.
Kalau ketabrak mobil gua, lo kagak bakal mati.
Tapi mobil gua yang bakal rusak.
Saya bukannya mau bunuh diri, tapi saya mau numpang.
Lu kira ini mobil truk sampah yang buat ngangkut sampah?
Kamu lihat diri tuh. Kayak
Papa, kalau bicara itu yang sopan.
Mama kok berani membentak papa begitu sih?
Eh, Mama itu harus ngingetin Papa.
Kalau kita hidup harus saling tolong menolong.
Jadi saya boleh numpang apa enggak?
Boleh, boleh, boleh. Ayo, kamu masuk, Pak.
Ya bawel, mau duduk di mana? Paling.

Lagi mau syuting, cuma mobil aku mogok dan aku.